Kok mak kelihatannya kesel?
Katanya mau nemenin emak.
Lihat Wawan nyemprot hama di ladangnya.
Nggak taunya malah ke pasar.
Tapi percuma, Mak.
Aceng beneran gila? Enggak. Kum.
Kejiwaan, Doi, bukan sakit jiwa.
Tapi kenapa dokter Claranya kabur?
Udah, kamu tidak usah ikut mikir. Ya.
Nggak usah takut.
Sekarang duduk di situ.
Aceng itu gila kalau ketemu perempuan.
Ketika dia bertemu dengan perempuan.
Kapal miring kapten, kumat dia.
Kamu kenapa ngeliatin saya begitu atuh?

kamu mau ngeliatin saya begitu atau kum
Saya tidak menyangka.
Ternyata kamu begitu perhatian sama si Acengnya.
Bye.
Saya, kamu perhatian tapi ternyata.
Saya baru tahu kalau ternyata sebesar itu.
Jujur ya, Kum.
Buat saya itu kalau tidak ada Aceng.
Tidak ada orang yang bisa saya ledekin.
Karena cuma dia yang bisa ngelawan kalau diledekin.
Terus kalau tidak ada sepi.
Saya mau pamer sama siapa coba?
Harga tanah teh dinaikin sama para pembeli, Kang.
Wawan teh takut kewalahan ngadepin para pembeli.
Wawan teh takut nggak mampu untuk bertahan.
Karena Wawan juga punya tanah yang harus diurus.
Sudah, Wawan diamkan saja.
Nanti lama-lama mereka juga bosen.
Mendingan Kang Jamal teh segera pulang, Kang.
Kalau Kang Jamal nggak pulang.
Jangan salahin Wawan kalau tanah ini terjual.
Ceu Idah, Ceu Iyah, bade naon ka dieu?

Ikut yuk ke rumah Maeros.
Oce kenalin sama Dede.
Cucunya Maeros, orangnya cantik.
Wawan teh kan cuma petani, Ce.
Lagian Dedeh gak akan mungkin suka sama Wawan.
Apalagi Dedeh itu cantik.
Dedeh orangnya baik, Wan.
Dia seneng sama petani.
Wawan masih banyak urusan di kebon.
Kang Ujang.
Dan udah datang, Cek? Belum. Mana dia? Belum sarapan nih. Ayo deh. Tin.
Waalaikumsalam. Kang, mari Kang. Kang Ujang.

Kayaknya kamu suka.
Pekerjaan.
Saya rasa sih.
Gak ada orang di dunia ini.
Yang menyukai jadi penjual cilok?
Ya, saya mah adanya ini saya jalanin, sob.
Saya berusaha menyukainya.
Jadi nggak terasa berat.
Oh, besok teh jadi Kang ke arena fantasi.
Insya Allah jadi.
Kalau Kang Koswara butuh kamera.
Terus kamu pakai HP apa?
Ya HP Kang Koswara, tapi kartunya ditukar.
Ya sayang atuh, Kang.
Pikniknya nggak diabadikan.
Makasih ya, Sob.
Kok mak kelihatannya kesel?
Katanya mau nemenin emak.
Lihat Wawan nyemprot hama di ladangnya.
Nggak taunya malah ke pasar.
Tapi percuma, Mak.
Wawannya lagi sibuk.
Nanti emak malah dicuekin sama Wawan.
Kan.
Kata kamu orangnya baik.
Wawan baik, Mak.
Tapi kalau dia lagi sibuk.
Dia gak mau diganggu orang.
Tadi aja saya ajak ke sini.
Mau dikenalin sama.

Dia bilang lagi banyak kerjaan, Mak.
Berarti dia nggak baik.
Gimana, Mak, kalau dikenalin sama kakaknya Wawan?
Namanya si Jamal.
Orangnya lebih ganteng dari Wawan.
Pastinya lebih baik, Mak.
Bye.
Masih ada cemilan nggak di dalam?
Uang sudah mulai.
Sudah banyak kepake.
Kalau bulan depan.
Si Ujang nggak ngasih pinjaman.
kalau bulan depan
Mati saya.
Kamu kok duduk-duduk nyantai begini?
Kok nggak belanja?
Idan teh sudah masak, Pak.
Sudah masak telur dadar.
Nasi juga sudah masak.
Idan lagi malas keluar, Pak.
Itu motor dibeli.
Cicilan motor bulan depan gimana?
Pak, Idan mau keluar dulu ya.
Idan teh lupa kalau hari ini teh.
Idan harus ngecek transferan dari teman bisnis.
Udah ya, Pak.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hidup kok selalu dalam angan-angan dan bualan.
Baru sebulan ngaji.
Tapi kecantikan dalam diri kamu teh sudah.
Cuma laki-laki yang bodoh.
Yang tidak tergila-gila kepada kamu, Tuti?
Makasih ya, Pak Ustadz.
Oh ya, semalam Sobri bilang.
Katanya dia mau ngajak kamu makan makan.